Kadang yang habis putus gak habis pikir kayaknya gimana caranya melukis, menggambar itu bisa jadi satu bentuk move on ya untuk melupakan si mantan-mantan yang mungkin gak penting itu.
Langsung saja di studio CNN hari ini sudah ada Mbak Zola Yoana, ini one of the certified matchmaker, founder juga dari Heart Inc ya.
Oke, thank you Mbak Zola. Jadi ini wasitnya ceritanya di sini.
So, A Girl Beside Me adalah ini dari Google, yaitu Feliciano Winatan.
Kita tetap harus memaknai Valentine's ya. Walaupun yang baru-baru putus gitu ya.
Ya nggak masalah dong.
Ya kan? Tapi ternyata riset menunjukkan.
Salah satunya dari Google, ternyata yang ngebekas sekarang itu bukan "It's about I'm in love" gitu.
Saya mau tanya ke Felicia dulu deh. Kenapa ada si Yuk Move On ini?
Sekarang orang-orang yang patah hati, yang broken heart itu lebih banyak daripada orang yang jatuh cinta apa gimana sih?
Sampai ada campaign bilangnya ya.
Jadi memang sebenarnya menarik sih.
Awalnya karena kan kalau bulan Februari nih, kita mau masukin bulan Februari identik dengan pasangan, ya kan?
Atau yang cinta-cintaan.
Tapi kita pengen coba kita lihat dari perspektif yang berbeda.
Gimana kalau yang bukan pasangan atau yang nggak ada pasangan gitu kan?
Dan ketika kita cari nih di datanya sendiri di Google.
Untuk kategori romansa atau dan relationship, khususnya subkategori itu ya.
Ternyata menarik banget cara move on menjadi salah satu kata kunci yang paling banyak dicari sepanjang tahun lalu.
Di Google di Indonesia tahun lalu gitu.
Dan keduanya cara melupakan mantan.
Dan ketiganya, cara move on cepat.
Jadi memang kita lihat.
Tiga keywordnya kok ini banget ya.
Iya, semuanya tentang move on.
Nah, makanya kenapa kita pikir, ayo kita kasih beberapa tips yang kita rasa dari Google pun bisa membantu teman-teman nih untuk mengajak lebih do more with their time.
Untuk melakukan lebih banyak hal lagi.
Get things done gitu kan.
Untuk menyelesaikan hal-hal yang sebelumnya tertunda.
Dengan terus move forward, menatap ke masa depan.
But anyway, gini, kalau misalnya ngelupain mantan gitu yang baru putus gitu.
Wah, udah blok aja.
Masukin tuh barang-barangnya, bakar semuanya.
Google dengan You Move On ini, dengan #YouMoveOn ini, gimana sih caranya akhirnya memfasilitasi?
Untuk orang-orang ini udah deh move on aja, lupain aja.
Bakar itu bisa bakar virtual.

Jadi memang kadang kalau yang to your point.
Kadang kan kita kayak susah move on gara-gara memorabilia yang di foto-foto gitu kan, atau banyak banget memes gitu kan.
Yang Gitu. Di galeri kita.
Dan di Google Photos itu lewat dengan bantuan machine learning dan di fitur face grouping bisa langsung mengelola foto ada di galeri Anda secara cepat.
Jadi mau di delete atau mau di group atau mau di archive pun.
Semuanya berkat Google.
Oke, kita ke Mbak Zola deh.
Mbak Zola, ini banyak banget ya orang-orang kayaknya yang zaman sekarang lebih banyak yang broken heart, lebih banyak yang kayaknya ayo kita move on aja dibandingin yang itu tadi yang I'm in love gitu.
Enggak juga sih.
Emang banyak orang yang putus cinta dan kayak yang datang ke aku pun juga banyak yang bilang, gimana sih sebenarnya cara move on?
Nggak ada caranya.
Nggak ada caranya.
Ada caranya.
Ada yang mereka cepet, seminggu baru putus ada ketemu dengan yang baru.
Ada yang butuh sampai 2 tahun masih belum gitu kan.
Kan masing-masing punya apa ya, kadar cepat dan lambatnya cuma mereka sendiri yang tahu.
Dan mereka sendiri yang sebenarnya mau tahu, gue mau move on atau enggak gitu loh.
Balik lagi karena itu udah jadi mantan.
Ngapain mesti dipikirin sih? Ya udahlah ya. Gitu.
Buang aja ke laut ya.
Udah kelawat ganti yang baru gitu.
Jadi sebenarnya nggak ada, maksudnya kalau kayak Google kan ya dia punya apps-nya, ya kan, maksudnya ada tools-nya.
So kalau misalnya untuk move on sebenarnya.
Sebenarnya kalau untuk move on itu dari kitanya harus mengerti dulu.
It's okay butuh waktu.
Ya iyalah, namanya juga udah pernah bareng 2 tahun, 3 tahun misalnya gitu ya, udah lama dong.
Gimana cara lupain? Tapi pertama kali harus tahu dulu beneran cinta.
Atau karena kebiasaan, addicted to communication, ya kan?
Biasanya ada yang nyariin, senyum-senyum kan ya.
Enggak, aku senyum-senyum kan emang aku harus di kamera harus kelihatan senyum.
Aku anchornya dong. Kalau dia kayaknya, oke, itu aku banget, itu aku banget.
Meresapi katanya.
Emang mesti cari tahu dulu beneran nggak. Jadi karena udah kebiasaan di kontak, dicariin.
Maksudnya kayak ada apa ya, kayak daily activities-nya.
Jadi mesti understand dulu kalau you're not together anymore gitu.
Then ya udah, lupain aja. Kita cari yang baru.
Kita cari yang baru.
Kita akan cari yang baru-baru juga informasinya.
Tapi mungkin kita akan break dulu ya.
Nanti kita masih akan kembali, pasti banyak banget yang penasaran, ini dia nih.
Gimana caranya ngelupain mantannya?
Gimana cara move on-nya gitu. Kita juga akan masih ngomong soal dari Google.
Kita akan break dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Tadi masih banyak yang penasaran pasti. Oke, move on, move on, move on, move on.
Masih ada Mbak Zola Yoana, Certified Matchmaker.
Kemudian ada Felis dari Google, ke Mbak Zola lagi deh gitu.
Mbak Zola, tadi kan sebenarnya nggak ada tools, nggak ada cara gitu kalau Google punya apps.
Tapi kalau misalnya, I mean human gitu kan, nggak ada toolsnya yang ngelupain nggak ada gitu.
Tapi kadang-kadang mungkin ketemu ketemu klien atau ketemu orang gitu yang kayaknya.
Masih apa ya, masih gitu.
Aku biasanya paling gampang sih kalau misalnya dia masih belum bisa lupa nih gitu.
I mean, like your mindset pun juga jadinya, gue mau nggak sih sama ini orang for the rest of my life gitu.
So, atau kalau enggak satu lagi juga bisa.
So it helps sebenarnya karena kan human itu mereka tendensi suka sesuatu compliment.
Sesuatu yang feeling positif gitu loh, yang enak gitu.
Jadi kalau misalnya kena dengan, oh dia jealousan, oh dia protektif, oh dia ternyata negatif.
Itu bikin oke, nggak jadi.
Jadi kayak apa ya, reminder atau alert ya.
Alert lah gitu.
Jadi kalau misalnya nggak bisa lupa, ya udah coba ingat-ingat dulu.
Ini bukan hal yang baru, bukan sesuatu yang baru.
Tapi kalau kita ngomongin Indonesia gitu ya, gimana sih orang-orang Indonesia ini merespons dan membutuhkan matchmaker gitu?
Apakah sebegitu
Dibutuhkannya sekarang dan apa sebenarnya gitu yang mereka cari gitu kan.
Kadang-kadang kalau mungkin dulu zaman kita gitu ya, eh ganteng cantik gitu kan, ya sudah yuk gitu.
Kalau jalan ya udah.
Tapi kalau sekarang kenapa butuh matchmaker gitu?
Apa sih yang biasanya mereka ingat?
So sebenarnya middle up.
Mereka yang businessman, businesswoman, dokter, lawyer, semuanya deh. Yang memang udah commitment minded.
Looking for serious relationship dan gak mau ribet.
Anak-anak sekarang itu mereka nggak mau ribet.
Gue ketemu lagi online, screening lagi gitu ya. Ya kalau benar.
Jadi kan mereka butuh waktu, effort, energi untuk screening.
Sementara kalau sama aku di seleksi dulu, very exclusive, Yang menyeleksi.
Jadi mereka Tanpa dari mereka harus ketemu gitu?
Jadi oh, harus ketemu.
jadi harus ketemu sama aku
Jadi the whole process yang mereka register dari website, pertama kali ada initial consultation sama aku.
Jadi lebih di pinpoint gitu, I'm going deeper to your personality, sebenarnya cocoknya yang mana.
Karena we all have our own fantasy. Sukanya dengan physical ya, tinggi badan kekar gitu kan ya.
Maunya yang hot gitu, apalagi laki-laki.
Ngeliat perempuan good looking, gue masuk aja dulu.
Itu cowok kayak gitu ya?
Oke, dan itu artinya gini, dengan membutuhkan jasa seorang matchmaker gitu, itu berhasil, maksudnya sesuai dengan what they need, what they want gitu.

Karena kan ini udah 7 tahun. So sebenarnya 16 Februari my seventh years lah.
Terus keep growing, every year keep growing. Makin ke sini makin anak muda. Paling muda itu 27 tahun my clients.
Yes, karena membershipnya start dari 2.500 ke atas. Karena kan nggak cuma di Indonesia, it's international.
Oh, jadi artinya tidak menutup kemungkinan misalnya aku gitu ya, pasangan yang akan dicarikan tidak dari Indonesia saja, berarti bisa dari luar.
Karena aku partneran dengan beberapa matchmaker all over the
Oke, kita balik lagi ke Google. Dengan si You Move On ini berjalan selama Februari saja kah? Atau ke depannya juga masih akan continuity?
Sebenarnya gerakannya sendiri memang dimulai khusus leading up to Valentine.
Karena kita rasa gimana sih momen yang kita bisa menunjukkan bahwa.
Google ini dapat membantu kamu di setiap momen.
Dan momen Valentine nggak pengecualian ya gitu kan.
Jadi kami rasa momen yang Valentine atau bulan Februari itu memang yang pas.
Tapi dari spiritnya mengajak orang untuk do more, melakukan hal yang lebih banyak, menyelesaikan lebih banyak.
Artinya start di awal Februari ya?
Betul, mulai dari awal Februari.
Oke, berarti sudah 2 pekan berjalan, 2 minggu berjalan. Gimana responsnya?
Seru ya, Mbak.
Dan memang ternyata.
Banyakan cewek apa cowok?
Mix lah ya terus. Mix.
Tapi kita lihat seru banget, ternyata memang move on ini adalah sesuatu hal yang bisa ditanggapi oleh semua orang.
Dan relate sama semua orang. Dan netizen ini cukup antusias ya gitu. Kita liatin conversationnya gitu, kita liatin tanggapan-tanggapan juga.
Dan viewsnya dari video kita sendiri di YouTube channelnya.
Lumayan menarik dan seneng sih bisa bikin sesuatu yang relate sama teman-teman sekalian.
It's fine kan gitu.
Dan bagaimana menikmati sendiri, tapi nggak dirasakan kayaknya, duh, nestapa banget gitu, nggak punya.
Gak cuma di Valentine's Day ya.
Iya dong, sama halnya. Kalau misalnya mau nyari partner, means you have to love yourself first.
Jadi mulai dari asking yourself dulu, what is your quality? Kan self love macam-macam. Ada yang dari luar, entah itu spa lah.
Shopping gitu ya. Itu kan dari luar, tapi kalau dari dalam.
Is mindfulness gitu loh, be mindfulness. Banyak sih sebenarnya kalau untuk self love. Jadi jangan apa how you accept yourself dulu gitu dan nggak comparing to others.
Karena kan biasanya selalu comparing dan ada beberapa yang mereka need approval from other people.
Iya. Self love time menurut kamu gimana?
Jadi kalau menurut aku sih.
Ada yang nanya.
Kalau menurut aku sih self love mulai dengan pengembangan diri juga sih, kayak meningkatkan kapasitas diri.
Dan kadang tuh kalau kita, apalagi kalau lagi moodnya lagi nggak bagus ya, atau lagi murung, jadi tuh kadang sesuatu hal yang kita udah plan, kita udah pengen bikin target gitu.
Orang tuh jadi terlupakan.
Ya kan, jadi kayak ah nggak ada waktu nih gitu, ntar aja deh karena moodnya juga keganggu gitu.
Tapi tipsnya sedikit sih, dari salah satu tips gerakan Move On ini, dengan di calendarsnya Google, aplikasi Google ada setting khusus untuk goals, reminder goals. Jadi kalau kamu set target minggu ini misalnya mau exercise kah, mau olahraga kah gitu kan.
Atau mau yoga atau mau meditasi gitu, masukin aja entries.
Nanti dia akan misalnya seminggu sekali gitu kan, akan mengingatkan kamu, bahkan kalau ada conflicting schedule dia akan automatically reschedule yang lain biar kamu menaatinya.
Jadi tuh kayak nggak ada deh yang bilang nggak ada waktu nih buat yang kayak pengembangan diri atau gue nggak ada waktu buat olahraga gitu.
Jadi buat aku sih kayak memang it's a way for me to actually develop diri aku sendiri. It's a form of self love dan dengan bantuan, sedikit bantuan dari Google biar aku inget, nggak lupa gitu.
Oke, dan itu langsung bisa diterapin ya Setelah ini ya. Langsung. Sekarang juga mungkin bisa. Bisa.
Soal self love time juga terakhir Mbak Zola, seberapa besar kita harus memberikan diri kita ruangan untuk self love time ini, kemudian seberapa banyak waktu yang harus kita berikan?
Taruhlah misalnya dalam waktu satu kurun waktu satu minggu gitu ya, gimana?
Nah, kalau untuk ngomongin masalah waktu kan nggak ada apa ya, ibaratnya nggak ada harus 3 hari, nggak ada ilmu pasti 1 tambah 1 2 gitu.
Itu kan balik ke diri kita masing-masing. Kita udah punya waktu banyak untuk orang atau untuk diri kita sendiri. Seberapa banyak waktu yang kita mau untuk improve tentang diri kita.
Simple things kalau misalnya tentang self love, diajakin sama teman habis kerja, diajakin sama teman. For some people mereka nggak mau nolak, ya kan? Karena nggak enak.
Means mereka naruh posisinya adalah orang itu dulu, baru diri mereka. Iya dong, itu part of self love sih. Itu simple, tapi kan orang nggak terlalu ngeh gitu.
Dan kalau memang ternyata memang nggak bisa, waktunya nggak cukup, just say no. Say no itu part of self love juga gitu.
Jadi kalau misalnya ditanya berapa banyak waktunya dalam seminggu, ya memang nggak ada. Cuman yang paling nggak ada waktu, let's say meditasi gitu.
Put it di kalender, di Google Calendar gitu misalnya. Waktu untuk self love gitu. Salah satu
Di comparing aja berapa banyak waktu untuk di luar dan untuk diri sendiri. Ngebaca aja pun juga itu improving yourself juga gitu. Jadi.
Sebenarnya kuncinya karena kebutuhannya masing-masing setiap orang akan beda.
Goalsnya juga pasti akan beda.
Jadi the way-nya pun juga akan berbeda.
Iya, ada yang memang mereka self love-nya bareng-bareng sama teman-teman.
Ada yang memang waktunya quality time sendiri. Kan self love sebenarnya waktunya untuk kita ngobrol with yourself sih.
Kita akan ngobrol with ourselves, tapi mungkin setelah ini karena kita waktunya sudah habis. But thank you banget ya, Mbak Zola.
Kemudian Felis juga dari Google.
Mudah-mudahan tips triknya gitu dari Google dan juga dari Mbak Zola ini bisa membantu yang masih galau-galau di luar sana di hari Valentine's.
Thank you banget sudah datang ke Connected malam hari ini.